Indonesia Woodball Association IWBA resmi menggelar babak kualifikasi Pekan Olahraga Nasional PON ke-21 tahun 2024.
Ajang tersebut berlangsung di Padang Golf Adi Sumarmo, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah pada 21 hingga 23 Juli 2020.
Terdapat 15 provinsi yang ikut berpartisipasi dalam kompetisi ini.
Dan total terdapat 229 kontingen dalam babak kualifikasi woodball ini untuk merebut tiket PON 2024 Aceh, Sumatera Utara.
Ketua Umum IWBA Aang Sunaji mengatakan,
Babak kualifikasi atau BK PON Woodball diharapkan turut menjadi ajang perkenalan dengan masyarakat terkait olahraga serba kayu ini.
Apalagi woodball pernah memberikan prestasi berupa medali emas di Asian Beach Games pertama tahun 2007.
Diharapkan setelah gelaran PON di Aceh Sumut,
Olahraga woodball bisa kembali berlanjut di ajang PON tahun berikutnya.
Di wilayah Nusa Tenggara.
Woodball ini secara internasional itu sudah punya prestasi.
Prestasi kita udah benar-benar prestasi dunia lah.
Nasionalnya kita baru dapat kesempatan sekarang.
Jadi nasional ini kita gunakan untuk mendapatkan bibit-bibit baru.
Sehingga apa yang udah baik di internasional bisa diteruskan gitu.
Saat ini olahraga woodball mulai dikenal luas oleh masyarakat.
Dan mulai dijadikan sebagai olahraga rekreasi.
Dewan Penasihat IWBA.
Letjen Richard Tampubolon menyampaikan gelaran BK PON ini.
Bisa menjadi entry point bagi.